Dengan energi cinta, kita lawan angkara murka.
Telah sebulan lamanya kita menahan diri, berserah keharibaannya di bulan suci.
Menahan makan, minum pada siang hari. Juga menahan dorongan emosi, nafsu birahi.
Hari besar perayaan bagi jiwa-jiwa yang fitri.
Kita berlebaran, kita bermaaf-maafan, berangkul peluk dengan handai tolan.
Berurai air mata keharuan dan penyesalan.
Kita mengakui kealpaan dan kesalahan.
Meninggalkan keburukan sekaligus berjanji meneruskan kebaikan.
Ya, apalah gunanya saling membenci?
Apa pula manfaatnya saling memusuhi?
Kita sama, berasal dari Allah yang Maha Suci.
Kepadanya pula kita kelak sama kembali.
Bangsa ini bangsa besar namun masih muda.
Belum genap 100 tahun.
Usianya, masih berproses menemukan jati diri.
Bersandar pada warisan adat dan tradisi.
Beribu bangsa Nusantara yang Bhinneka.
Kita sama karena kita beda.
Tiada gunanya menggoyahkan Pancasila.
Idul Fitri di Indonesia khas dan istimewa.
Kembali renungkan asal muasal manusia.
Dalam suasana sukacita tanpa mendung.
Gejolak perpecahan tak hanya dari luar.
Kita harus bersatu, solid sejak dari dalam.
Kekerasan dan korupsi musuh utama kita.
Dan semakin hari semakin menggerogoti keluarga.
Mari dukung negara membangun bangsa.
Tak hanya bersihkan raga dengan puasa.
Tapi mari pula sucikan jiwa dengan cinta.
Jangan kalah melawan angkara murka.